Berkeringat adalah hal yang lumrah dan dialami oleh semua orang.
Namun, keringat yang berlebihan dan gaya hidup yang tidak higienis.
Dapat menyebabkan bau badan berlebihan.
Bau badan dapat mengganggu kenyamanan orang sekitar.
Dan menurunkan rasa percaya diri.
Tubuh dipenuhi dengan kelenjar keringat.
Namun, keringat bukanlah penyebab bau badan.
Bau badan disebabkan oleh bakteri.
Yang hidup di area tubuh yang berkeringat.
Seperti ketiak dan selangkangan.
Dua jenis kelenjar keringat pada kulit adalah ekrin dan apokrin.
Keringat yang dikeluarkan kedua kelenjar ini tidak berbau.
Namun akan mengeluarkan bau saat bersentuhan dengan bakteri di kulit.
Produksi keringat dan bakteri berlebihan.
Disebabkan oleh faktor hormon, genetik, dan makanan.
Sejumlah makanan dan
Minuman yang dapat menimbulkan bau pada kelenjar ekrin dan apokrin.
Adalah bawang bombay, bawang putih, brokoli, merica, cuka, keju, dan daging merah.
Protein hewani tadi, kemudian beberapa spices dan beberapa jenis sayuran.
Itu karena mengandung protein yang tinggi.
Terutama asam amino jenis metionin dan sistein.
Di mana di dalamnya itu ada komponen
maka itu akan menyebabkan bahwa protein yang tinggi
Maka sulfur ini akan diubah menjadi volatile sulfur compound.
Dan VSC ini akan dibuang melalui kelenjar keringat dan melalui paru.
Sehingga akan menimbulkan bau badan dan bau napas ya.
Ketiak memiliki kepadatan kelenjar keringat apokrin tertinggi di tubuh.
Karena itu, menggunakan deodoran dan antiperspiran.
Menjadi bagian sehari-hari banyak orang.
Untuk mencegah berkeringat berlebihan dan bau badan.
Banyak nih taunya hanya deodoran.
Padahal sebenarnya ada yang juga disebut dengan antiperspiran.
Kalau deodoran tadi kan mengandung parfum ya.
Yang dia menimbulkan wangi.
Cara kerjanya adalah justru menghambat produksi keringat yang berlebihan.
yang keluar dari pori-pori kulit.
Nah, kalau antiperspiran sendiri,
Dia mengandung zat aktif yang namanya aluminium chloride hexahydrat.
Dan sebenarnya itu di pasaran sekarang banyak produk-produk roll on ya.
Atau deodoran yang juga ada tulisannya tuh.
Menurut Dokter Rika,
Tidak ada dampak buruk dalam penggunaan deodoran dan antiperspiran setiap hari dalam jangka panjang.
Namun, pastikan produk yang Anda pilih tidak menyebabkan iritasi.
Dan sudah lulus uji serta terdaftar di Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Untuk mencegah bau badan,
Pastikan Anda mandi teratur 2 kali sehari.
Mandi menggunakan sabun antibakteri.
Rutin mencukur bulu ketiak.
Konsumsi makanan penyebab bau badan secukupnya.
Dan menggunakan baju berbahan katun.
Serta mengganti baju saat berkeringat.
Karmel Mursalim, Lastonga Pebro, Jakarta.